Beberapa titik di kawasan perairan Batam masih menjadi tempat strategis bagi penyelundup tenaga kerja ilegal.
Meski nyawa menjadi taruhan, oknum pelaku penyelundupan ini kerap memanfaatkan lemahnya pengawasan petugas serta ketidakberdayaan calon korban.
Koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi memiliki laporannya untuk Anda.
Beberapa jasad korban tenggelamnya kapal motor yang diduga mengangkut puluhan TKI ilegal dari Johor, Malaysia ditemukan di titik ini.
Kalau kita melihat dan menyisir kondisi di kawasan perairan ini, memang ini merupakan salah satu titik yang kerap digunakan oleh para sindikat.
Ataupun juga para pelaku praktek penyeludupan TKI ke luar negeri, khususnya ke Malaysia.
Jika kita lihat dalam kondisi surut seperti ini, kawasan ini memang cukup jauh bisa ditempuh dengan berjalan kaki.
Ada sekitar 1,5 km jalur yang bisa ditempuh dengan berjalan kaki.
Di mana biasanya skenario yang digunakan oleh para pelaku adalah menambatkan kapal mereka jauh dari bibir pantai.
Sehingga para TKI yang akan berangkat disuruh berjalan kaki untuk naik ke atas kapal.
Seperti itu kondisi pendaratan dan juga kondisi keberangkatan yang dilakukan oleh para pelaku untuk mengangkut TKI secara ilegal.
Nama kawasan ini merupakan kawasan Teluk Mata Ikan.
Dan secara letak memang agak jauh dari.
Kawasan pemukiman dan di sekitarnya ditumbuhi oleh sejumlah pepohonan yang cukup rindang.
Ini menjadi tempat yang cukup strategis bagi para pelaku penyeludup TKI ini untuk melakukan praktek mereka.
Dan sehingga kejadian yang kemarin menimpa 98 TKI ini menjadi pelajaran bahwa praktek-praktek kotor seperti ini masih terus berlangsung di Indonesia.
Khususnya di kawasan-kawasan perairan yang berbatasan.
Berbatasan langsung dengan negeri Malaysia.